Pasca erupsi Gunung Api Ruang di Kepulauan Tagulandang, Kabupaten Sitaro,
Bandara Samratulangi Manado melakukan penyiraman debu vulkanik di runway atau landasan pacu.
Dengan menggunakan mobil pemadam.
Sebanyak dua mobil pemadam diturunkan pihak bandara untuk menyiram seluruh landas pacu.
Selain menyiram, pihak bandara juga menutup turbin pesawat agar terhindar dari kerusakan mesin.
Hingga saat ini ada 8 pesawat yang masih terparkir di Bandara Sam Ratulangi Manado.
Akibat ditutupnya operasional bandara.
Mulai dari hari pertama terdampak, kami langsung melakukan pembersihan.
Terutama di sisi udara yang terkait alur penerbangan.
Yaitu di landasan, di taxiway, dan apron.
Kami setiap hari melakukan penyemprotan runway, taxiway, apron agar bersih dari debu-debu vulkanik.
Lisbeth Bawiling, nenek berusia 89 tahun.
Dievakuasi tim SAR gabungan dari tempatnya mengungsi di daerah perkebunan karena sakit.
Tim SAR harus menandu Lisbeth melewati perkebunan dan medan yang sulit.
Di Kelurahan Apengsala.
Erupsi Gunung Ruang di Kabupaten Sitaro, Sulawesi Utara membuat ribuan warga mengungsi.
Untuk menghindari erupsi, warga banyak yang mengungsi mandiri ke wilayah pegunungan dan perkebunan.
Nenek ini merupakan salah satu masyarakat yang terkena dampak daripada meletusnya Gunung Ruang.
Sehingga mereka dengan mandiri melakukan evakuasi di daerah pegunungan. Nah,
Setelah kami melakukan kegiatan evakuasi, tadi kami langsung bawa ke posko kesehatan.
Data jumlah warga mengungsi akibat erupsi Gunung Api Ruang terus dihitung pemerintah Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Data terakhir hasil perhitungan pemerintah hingga Minggu pagi.
Terdapat 3.598 pengungsi dari dua desa di Pulau Ruang serta warga di Pulau Tagulandang.
Erupsi berangsur menurun, Gunung Api Ruang berstatus awas.
Hal ini juga yang membuat operasional Bandara Samratulangi Manado masih ditutup.
Penutupan penerbangan dari dan menuju Manado diperpanjang hingga pukul 12 waktu Indonesia Tengah.